Kamu kenapa sih, Ceng?
Kenapa sih, Kum?
Memang apa ada yang salah sama saya?
Ya harusnya memang tidak ada yang salah.
Tapi ini menyangkut kamu.
Jadinya ini salah.
Akum, kamu teh ada-ada aja.
Besok kita makan makan yuk.
Saya mau ngajak kalian bertiga.
Si Aceh itu lagi ada rencana apa sih sama saya?
Kamu lama-lama kayak si Idoi deh.
Kalau saya udah tahu ngapain nanya, Kum?
Ya memangnya rencana apa sih, Dang?
Ya aneh aja, mencurigakan, Kum.
Jangan-jangan kalian bersekongkol ya?
Mau ngebobol rumah saya, mau ngambil emas-emas saya ya, Kum?
Kok kamu tahu, Dang?
Itu yang akan kita lakukan untuk kamu.
Jangan bercanda atuh kum ah.
Kaget lihat saya?
Kamu nggak lihat motor saya di situ?
Lihat Kang Dadang.
Ya kalau ada motor saya berarti ada saya dong.
Emang begitu, Kang Dadang?
Kok motor saya di rumah, sayanya di sini, Kang Dadang?
Gak tahu ah, pusing ah.
Kalau misalnya ada orang yang jahat sama kamu.
Terus tiba-tiba baik.
Perasaan kamu gimana?
Enggak, Kang Dadang?
Kamu kan tahu kalau Aceh itu sebenarnya sayang sekali sama kamu.
Kamu kan juga sayang sekali sama si Aceh.
Mungkin kemarin pas kamu tidak ada.
Aceng itu mimpin kamu kenapa kenapa.
Makanya dia jadi baik sama kamu.
ya itu kan
Kita kan nggak tahu orang bisa dapat pencerahan itu kapan saja.
Allah itu maha membolak-balik hati manusia.
Sekarang ya ke sininya sendirian.
Padahal saya mau ke sininya barengan sama dia.
Eh, udah makan?
Duh, makan atuh, Dang.
Mau saya temenin?
Atau saya mau ambilin dulu?
Boleh minta sepiring buat Dadang?
Kasian nanti dia kena sakit maag.
Boleh, saya ambilin.
Aceng sama Kang Dadang kenapa, Kum?
Lagi baikan mereka, Doi.
Oh, nggak seru dong ya, Kum.
Kita itu nggak boleh berantem, Doi.
Dadang itu teh sayang pisan sama saya.
Dan saya juga baru sadar.
Selama ini saya terlalu kasar sama kamu, Dang.
Kamu tuh orang baik, kamu tuh aduh.
Bager pisan kamu teh.
Kamu sadar gak sih, Ceng, kamu tuh nakutin?
Nggak seperti biasa begini.
Kamu pasti niat mau nyelakain saya kan?
Mendingan pulang aja ya.
Ini nggak bener.
Jangan lupa makannya sampai rumah ya.
Kamu tuh serius apa bercanda sih?
Saya juga tadi mau nanya begitu, Ceng.
Kamu ini baik sama Dadang itu serius atau bercanda?
Nah, kalau ini saya nggak tahu, Kum.
Kamu tahu, Ceng?
Ya tau atuh, Doi.
Kum, saya memang serius.
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
Kamu kenapa sih, Ceng?
Kenapa sih, Kum? Emang ada yang salah sama saya?
Ya harusnya memang tidak ada yang salah, tapi ini menyangkut kamu.
Jadinya ini salah.
Akum, kamu teh ada-ada aja.
Besok kita makan makan yuk.
Saya mau ajak kalian bertiga makan di restoran.
Saya bingung sama kamu, Ceng.
Saya juga bingung.
Yaudah, saya pulang dulu ya.
Jangan lupa besok.
Saya jalan ya.
Pops.
Tut, Papa pulang dulu ya.
Papa pulang dulu ya.
Permainan apa yang lagi dia mainkan?
bak farming mengapa
tenteng semua buolethen ke engraiknya
k ocokkan orang
kodok yang dipajar
Hey, assalamualaikum.
Ini saya tadi ketemu sama tukang gorengan.
Ini tahu isinya teh.
Aduh, enak pisan.
Saya beliin buat kamu.
Dah, kamu teh harus cobain.
Ini tahu isinya saya gantungin di pintunya.
Saya teh nggak bohong.
Ada rencana apa dia?